Ketua KPU mengumumkan hasil pemilihan legislatif.
Delapan partai dinyatakan lolos ke Senayan.
Dalam pengumuman hasil rekapitulasi KPU hanya P3.
Satu-satunya partai di Senayan yang suaranya di bawah 4%.
PDIP kembali meraih suara terbanyak.
Dengan selisih lebih dari 2 juta suara dari PDIP.
Jumlah suara sah secara nasional sebanyak 151.796.631 suara.
Sebagaimana tercantum dalam formulir model D hasil nasional DPR.
Jumlah perolehan sah masing-masing calon anggota DPR.
Dituangkan dalam keputusan KPU tentang.
Penetapan hasil pemilihan umum secara nasional.
Sementara untuk perolehan suara pemilihan legislatif.
Total surat suara sah 151.796.631 suara.
PKB 16.115.655 atau 10,62%.
Gerindra 20.071.708 atau 13,22%.
Atau 16,72%.
Golkar 23.208.654 atau 15,29%.
Nasdem 14.660.516 atau 9,66%.
Partai Buruh 972.910 atau 0,64%.
Partai Gelora 1.281.991 atau 0,84%.
PKS 12.781.353 atau 8,42%.
PKN 326.800 atau 0,215%.
Hanura 1.094.588 atau 0,72%.
Partai Garuda 406.883 atau

10.984.000.

PBB 484.486 atau 0,32%.
283.160 atau 7,43%.
PSI 4.260.169 atau 2,806%.
1.955.154 atau 1,29%.
P3 5.878.777 atau 3,87%.
Partai Umat 642.545 atau 0,42%.